Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengungkapkan dalam keterangan tertulisnya.
Kebijakan PSBB transisi diperpanjang karena jumlah kasus baru COVID-19 di Jakarta menunjukkan tren penurunan.
Selain itu, rata-rata keterisian tempat tidur isolasi dan ICU selama 2 minggu terakhir juga turun.
Namun, apabila terjadi peningkatan kasus secara signifikan,
Maka Pemprov DKI Jakarta akan kembali menerapkan rem darurat atau pengetatan PSBB.
Sementara itu, ahli epidemiolog Fakultas Kesehatan Masyarakat UI Iwan Aryawan mengungkapkan,
Seharusnya masa PSBB dapat mengurangi potensi terinfeksi COVID-19. Itu bisa menurunkan resiko sebesar 85% atau secara resiko relatif itu menjadi 0,15 ya. Jadi nanti kita bisa lihat juga kenapa PSBB itu seharusnya bisa menurunkan kasus gitu ya. Karena jaga jarak itu efeknya besar dan waktu PSBB kan jaga jarak itu terjadi gitu karena
Meskipun PSBB saat ini dilonggarkan, seluruh warga diharapkan tidak lengah melakukan protokol kesehatan.
Seperti mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.